Sidang perdana pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat telah digelar di Pengadilan Negeri.
Jakarta Selatan, Jaksa Penuntut Umum telah membacakan surat dakwaan kepada Ferdy Sambo.
Dan Barada Richard Eliezer. Keduanya didakwa bersama-sama melakukan pembunuhan berencana.
Kepada Brigadir Yosua dengan ancaman pidana hukuman mati. Kubu Sambo mengklaim dakwaan.
Jaksa tidak cermat dan hanya berpegang pada keterangan satu saksi, yakni Bharada E. Sementara
Baradae tidak mengajukan nota keberatan dan mengakui kesalahannya menembak Brigadir Yosua.
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan kuasa
Hukum Barada Richard Eliezer, Roni Talapesi. Selamat sore, Bang Roni. Selamat sore Mbak Nana, selamat sore Bang.
Rasamala. Dan kuasa hukum Ferdy Sambo, Rasamala Aritonang. Selamat sore, Bang Rasamala. Selamat sore, Mbak Nana. Selamat
Saya mau ke Bang Roni terlebih dahulu. Bang Roni, hari ini klien Anda Bharada Richard Eliezer sudah
Mendengarkan dakwaan jaksa. Bagaimana tanggapan tim kuasa hukum atas dakwaan JPU?
Iya, dari hari ini agenda pembacaan dakwaan, ada beberapa catatan dari tim penasihat hukum.
Tapi kami berpikir bahwa nanti kami akan uji di agenda pembuktian ya. Nah, itu.
Catatan kami, karena kami tadi berpikir, kami melihat bahwa catatan kami adalah dakwaannya tadi sudah.
Sudah lengkap ya, sudah cermat dan sudah jelas. Jadi kami berpikir bahwa sudahlah nanti kita.
Pembuktian aja di agenda pembuktian seperti itu, Mbak Nana. Apa saja catatan-catatannya, Bang?
Roni, bisa Anda sampaikan bagian mana yang menurut Anda perlu dibuktikan nanti? Nanti Mbak Nana.
Karena ada hal yang membuat kami itu adalah strategi kami ya, belum saya bisa sampaikan. Tetapi tadi kami.
Sangat teliti mempelajari dakwaan, kami sudah mencatat hal-hal, nanti biarlah nanti di agenda.
Pembuktian nanti kita sampaikan. Oke, tapi secara keseluruhan dakwaan JPU terhadap klien Anda ini
Bang Roni? Saya pikir bahwa.
Dakwaan ini kan baru lembaran pertama ya, baru istilahnya pembukaan. Nanti kita lihat, nanti kalau
Masuk di agenda pembuktian ya nanti kita lihat sejauh mana pembuktian dari jaksa.
Penuntut umum kan, kami juga punya hak untuk melakukan pembelaan terhadap klien kami. Ya.
Baik, jadi ada catatan-catatan yang itu nanti akan dibuktikan dan menjadi strategi dari kuasa hukum.
Baradae. Bang Rasamala, saya ingin tanya ke Anda, menurut tim kuasa hukum Ferdy Sambo, isi dakwaannya
Barada Richard ini menyudutkan klien Anda? Saya pikir ngelihatnya sih nggak begitu ya.
Maksudnya begini, itu kan silakan saja Richard punya fakta sendiri, punya pengalaman sendiri.
Dari peristiwa pidana yang terjadi dia sampaikan. Nah, yang kami apa namanya, yang kami ulang-ulang.
Kami mendorong dan juga kami menegaskan supaya sekalipun Richard sebagai justice.
Tetapi dia perlu untuk menyampaikan fakta yang sebenarnya, tidak hanya mengikuti apa saja yang.
Disampaikan oleh jaksa penuntut umum. Artinya kalau memang tidak sesuai fakta, dia harus sajikan fakta.
Yang sebenarnya walaupun itu tidak bersesuaian dengan cerita jaksa penuntut umum. Jangan sampai.
Karena transaksi di dalamnya ada pengurangan hukuman dan segala macam untuk menyelamatkan.
Diri sendiri, kemudian dia mengorbankan fakta-fakta hukum yang sebenarnya. Itu sebenarnya yang kami.
ingatkan kepada richard untuk kedepan nanti di persidangan harapkan bahwa jika kita bisa menghubungi

Lagi sebenarnya ini juga diharapkan kepada jaksa penuntut umum menyajikan.
Fakta apa adanya. Begitu juga dengan Richard sebagai justice collaborator dan tentu saja juga.
Dengan klien kami baik Pak Ferdy Sambo maupun Bu Putri nanti juga menyajikan fakta yang sebenarnya.
Saya kira itu sih esensinya. Oke, Bang Roni, apakah kemudian ada fakta-fakta yang tidak dipaparkan?
Oleh klien Anda sebagai bentuk transaksi pengurangan hukuman dengan jaksa penuntut.
Umum, ada indikasi seperti itu yang dilakukan oleh klien Anda?
Itu tidak betul ya Mbak Nana. Nah, saya perlu klarifikasi dari rekan Rasamala tadi sampaikan ya, bahwa proses
SGC ini bukan kami yang mau, tetapi negara yang memberikan ya. Proses asesmennya itu ada 3 kali.
Dan syaratnya sangat ketat gitu dan selalu dilakukan evaluasi ya. Terkait dengan JC ini ya.
Klien saya sudah berkata benar, sudah menyampaikan kebenaran, nanti kita uji di persidangan.
Pak Rasamala. Jadi menurut saya ayo kita sama-sama hargai proses ini.
Saya punya kepentingan untuk membela klien saya, rekan Rasamala juga mempunyai kepentingan, tetapi
Ayo kita uji mana yang benar, mana yang salah kan. Tapi kan perlu saya sampaikan bahwa apa yang dikatakan
Oleh klien saya sudah sebenar-benarnya. Terima kasih. Oke, Bang Roni, kenapa kemudian klien Anda dan juga
Tim kuasa hukum tidak mengajukan eksepsi ataupun nota keberatan. Itu kan sebetulnya hak.

kita perlu mencari kebenaran dan memperbaiki hal yang itu sesuai dengan tepatnya dan yang harus kita lakukan untuk memperbaiki hal yang itu kita harus mencari kebenaran dan memperbaiki hal yang itu

Apa? Kita ya sudah nanti kita masuk ke pembuktian saja kan.
Nah, setelah tidak ada eksepsi, pastinya kan agendanya adalah agenda pembuktian.
Itu sesuai dengan hukum acara ya.
Kita masuk ke agenda pembuktian.
Itu tadi kan kita bermohon kepada majelis hakim kan.
Itu hal-hal yang wajar saja, Mbak Nana.
Oke, itu wajar saja sebetulnya dilakukan di pengadilan-pengadilan lain.
Tapi ini kan pelaku utama penembakan adalah klien Anda, Bang Roni.
Jadi agak menjadi pertanyaan ketika klien Anda Baradae tidak mengajukan eksepsi ataupun nota keberatan.
Dengan ancaman pidana yang cukup berat begitu ya.
Sebenarnya Mbak Nana, kalau bicara eksepsi ada bicara formil.
Kita kan mau pembuktian di material kan.
Nanti kita buktikan di persidangan.
Ini kan masih tahapan formil.
Nah, kita lihat tadi ya sudah.
Dakwaannya seperti itu.
Kami sampaikan kami juga mempunyai dari tim sendiri mempunyai strategi.
Ya pastinya kan kita lihat saja nanti di persidangan pembuktian nanti.
Tadi menurut Anda ataupun menurut kuasa hukum dari Verdi Sambo dan juga Putri Candrawati.
Fakta fakta apa saja yang kemudian dirasa.
Tidak dibeberkan oleh Baradae untuk bertransaksi tadi dengan jaksa penuntut umum sebagai bagian dari pengurangan hukuman.
Apa saja yang tadi Anda
Pikir harus saya klarifikasi, Mbak.
Mbak Nana, saya pikir harus diklarifikasi, ini bukan transaksi ya.
Sehingga jangan membuat opini publik menjadi bias ya.
Ini bukan transaksi.
Ini merupakan hak dari penasihat hukum.
Dan ini merupakan keputusan dari klien saya ya.
Perlu kita luruskan, Mbak Nana, supaya jangan sampai kata-kata ini menjadi konsumsi publik.
Nah, tapi ini kan merupakan hal.
Seperti biasa saja di persidangan gitu ya.
Oke, ini saya tidak membicarakan soal eksepsi.
Tapi soal fakta fakta tadi yang disebutkan oleh Bang Rasa Mala.
Apa saja sebetulnya Bang Rasa Mala menurut tim kuasa hukumnya Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati?
Fakta fakta yang tidak dibeberkan oleh Barada Richard Eliezer ini?
Saya kira begini.
Pertama kan saya apa yang disebut tadi sama rekan Roni tadi soal transaksi.
Kan memang JC ini kan dia ditujukan untuk menyampaikan.
Informasi yang sebenarnya bekerja sama dengan penegak hukum.
Untuk kemudian mengharapkan adanya keringanan hukuman.
Kan itu sebenarnya esensi JC.
Nah, dalam konteks Richard,
Beberapa informasi yang disampaikan dalam dakwaan.
Itu kan memang sepenuhnya itu bersandar pada keterangan Richard saja satu orang.
Padahal kita paham bahwa di dalam konstruksi pidana ulus testis, nulus testis.
Satu saksi itu bukan saksi.
Ada banyak saksi lain.
Tetapi dakwaan ini sepenuhnya hampir sebagian besar lah.
Cerita di dalam dakwaan itu diambil, dikutip dari informasi atau keterangan yang disampaikan oleh Richard.
Nah, padahal di bagian lain ada saksi-saksi lain yang memberi keterangan berbeda begitu.
Nah, itu kan berbeda gitu.
Nah, artinya makanya sekali lagi kami sampaikan.
Kami mendorong supaya walaupun sebagai justice collaborator.
Maka sampaikanlah fakta yang sebenarnya di hadapan persidangan.
Bahwa fakta itu mungkin berbeda dengan cerita jaksa.
Tidak ada masalah.
Karena tujuan dari justice collaborator adalah berkolaborasi untuk menegakkan hukum, menegakkan keadilan.
Bukan semata-mata hanya ikut pada jalan cerita jaksa begitu.
Dan sebenarnya harapan yang sama juga kami harapkan pada jaksa penuntut umum.
Itu menyajikan jalan cerita fakta yang memang sesuai dengan peristiwa sebenarnya.
Itu sebenarnya supaya kita bisa sama-sama mengungkap nih.
Ini kan semua misteri buat semua kita, buat publik.
Jadi kita pengen tahu sebenarnya bagaimana sih.
Peristiwa kejadian yang sebenarnya.
Makanya penting semua pihak itu menyajikan apa adanya di dalam persidangan nanti.
Oke, ada perbedaan keterangan ataupun perbedaan fakta.
Kalau menurut klaimnya dari tim kuasa hukum Verdi Sambo soal sarung tangan.
Yang tidak diakui oleh Ferdy Sambo dan juga tidak diakui oleh Kuat Maruf dan juga oleh Ricky Rizal.
Bang Roni, jadi hanya klien Anda yang menyajikan fakta soal sarung tangan itu?
Saya pikir begini ya, Mbak Nana.
Ini kan satu saksi, bukan saksi itu menurut saya.
Saya klarifikasi salah.
Bahwa keterangan klien saya ini didukung dengan alat bukti yang lainnya kan.
Bahwa keterangan klien saya bukan hanya berdiri sendiri.
Itu perlu kita klarifikasi ya.
Ini pastinya didukung dengan alat bukti yang lainnya.
Tapi nanti kita buktikan di persidangan.
Tapi perlu kita luruskan di publik bahwa bukan saksi satu saksi hanya saksi.
Nanti kan ada alat bukti yang lainnya.
Petunjuk dan lain-lainnya.
Nah, belum kita bisa beberkan kan.
Nanti tunggu saja di persidangan.
Seperti itu, Mbak Nana.
Saya ingin tanya juga ya ke Bang Rasamala.
Dari beberapa poin dakwaan JPU ini ada yang menarik.
Di dakwaan JPU kepada Baradae disebutkan ada pertanyaan klien Anda Ferdy Sambo kepada Baradae.
Apakah kemudian dia berani menembak Brigadir Yosua?
Yang dijawab siap komandan.
Itu diakui oleh Barada Richard Eliezer.
Ini klien Anda mengakui nggak sih memberi perintah itu, Bang Mala?
Ini satu fakta.
Ya, silakan, silakan Bang Mala.
Ya, saya kira fakta itu kan kejadian di Saguling.
Nanti kita sampaikanlah itu pada persidangan nanti ya.
Bagaimana jalan ceritanya.
Sampai kemudian ada pembicaraan.
Pembicaraan realnya apa sih sebenarnya antara FS ketika panggil Ricky misalnya.
Dan setelah itu memanggil Ricky, diminta untuk memanggil Richard.
Kemudian apa yang disampaikan selanjutnya.
Apakah ketika menyampaikan itu ada Bu Putri di sana?
Nah, itu kan harus disampaikan juga fakta yang sebenarnya.
Hanya Richard yang bilang di situ ada Bu Putri.
Sedangkan Bu Putri, baik Bu Putri maupun Sambo menyampaikan bahwa tidak ada Putri di situ.
Dan memang tidak ikut karena ada di dalam kamar.
Nah, bagaimana itu secara faktual, saya pikir itu detailnya biarlah nanti itu di dalam persidangan.
Tetapi memang kemarin yang kita ungkapkan ada kejadian yang tanggal
Di mana penembakan itu terjadi, Joshua dipanggil.
Kemudian menurut informasi dari Richard bahwa bahasanya woi tembak, woi, woi tembak.
Kan begitu itu di dalam dakwaan.
Tetapi di dalam berita acara pemeriksaan Pak Sambo, bahasa yang didengar adalah hajar cat.
Di keterangan Pak Kuat Ma'ruf juga dia mendengar ada hajar cat.
Nah itu nanti biarlah nanti kita elaborasi di dalam persidangan nanti.
Tentu saja keterangan saksi-saksi harus bersesuaian juga dengan bukti-bukti yang lainnya.
Antara satu saksi dengan saksi lainnya.
Antara saksi dengan alat bukti yang lainnya itu juga harus saling bersesuaian.
Ya nanti kita lihat saja lah.
Karena kan tidak mungkin juga kita mendapatkan titik temu dalam perdebatan publik semacam ini.
ini lebih pada bagaimana nanti diperhatikan
Pembuktiannya di persidangan. Ya.
Oke, nanti saya ingin tanya ke Bang Roni soal perbedaan keterangan yang sebelumnya sudah disampaikan oleh tim kuasa hukumnya Ferdy Sambo.
Seminggu sebelum persidangan dimulai.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Bapak-bapak jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada kuasa hukum dari Barada Richard Eliezer, Roni Talapesi.
Dan pengacara dari Ferdy Sambo ada Rasamala Aritonang.
Bang Roni, ini tampaknya klien Anda ya akan berada sendirian.
Karena semua keterangan.
Yang disampaikan oleh Ferdy Sambo, Putri Candrawati, kemudian Kuat Maruf dan Ricky Rizal ini saling berkaitan.
Ataupun saling mendukung satu sama lain.
Anda merasa klien Anda menjadi orang yang di ujung sendirian dan akan dipersalahkan.
Karena keterangannya ini berbeda sekali.
Dan keterangan empat orang ini.
Terutama soal perintah hajar cat, bukan tembak.
Itu menjadi satu poin krusial.
Kita tetap konsisten terhadap BAP ya.
Agak kurang masuk nalar aja kalau bilang hajar ya.
Dalam situasi yang marah, kemudian dalam situasi yang tegang.
Dibilang kata hajar itu agak kurang masuk nalar.
Nah, tetapi yang menarik tadi.
Rekan Rasamala sampaikan bahwa saudara Ricky Rizal dipanggilkan di rumah Saguling kan.
Nah, dalam BAP Ricky Rizal itu juga sudah dijelaskan bahwa perintahnya adalah perintah tembak.
Tapi nanti detailnya ayo kita sama-sama uji di persidangan kan.
Nah, kami berharap bahwa saksi-saksi yang menjadi terdakwa atau yang
Yang menjadi saksi untuk klien saya tetap konsisten.
Dan nanti kita uji bersama-sama.
Kalau seandainya mereka mencabut keterangannya ya.
Hakim wajib mencatat gitu loh.
Nanti di berita acara persidangan.
Dan itu menjadi pertimbangan dalam hal putusan terhadap kesaksian tersebut.
Nah, dalam proses ini kan kami tetap konsisten.
Menyampaikan sesuai dengan BAP.
Dan kami berharap bahwa penegakan hukum ini berjalan baik, lancar.
Yang paling concern kami adalah supaya psikis dari klien kami ini berjalan baik.
Dan keamanannya berjalan baik.
Seperti itu, Mbak Nana.
Oke, tapi Bang Roni, bagaimana kemudian klien Anda mempertahankan sendiri pendapatnya?
Sementara yang empat ini kesaksiannya ini saling berkaitan.
Saling mendukung satu sama lain.
Ya Mbak Nana, kita uji nanti di persidangan kan.
Belum sampai masuk ke agenda pembuktian kan.
Tentunya juga pun kita akan melihat kan.
Kita lihat perkembangan pengadilan.
Tapi nggak apa-apa kalau seandainya memang klien saya bagaimana kan.
Kembali lagi nanti ke majelis hakim kan.
Pasti majelis hakim akan menggali lebih dalam.
Kemudian keyakinan hakim.
Kita lihat seperti itu.
Tapi pastinya kita akan melakukan pembelaan sesuai dengan apa yang sudah disampaikan oleh klien saya.
Tapi klien Anda juga berdoa sebelum melakukan penembakan terhadap Brigadir Yosua.
Artinya dia teguh ingin melakukan penembakan begitu dengan berdoa.
Atau justru sebaliknya?
Nah, itu kan dakwaan dari JPU kan.
Nanti kita akan sampaikan versi dari kita seperti apa.
Jadi versinya apa?
Jadi pada saat itu berdoa itu untuk apa?
Ya, pastinya kan situasinya ketakutan.
Kemudian situasi cemas.
Tetapi detailnya Mbak Nana nanti di pengadilan ya.
Oke, ini kayaknya pengennya dibuka semuanya di pengadilan.
Tapi Bang Mala saya harus tanya ya.
Ini kan kesaksian dari klien Anda dan istrinya ini kan saling mendukung.
Kemudian Kuat Maruf dan juga Ricky Rizal juga saling mendukung.
Hanya kesaksiannya Baradae yang memberatkan klien Anda.
Ini bagaimana kemudian tim kuasa hukum nanti untuk bisa membantah kesaksian dari GC Baradae?
Karena jaksa penuntut umum tampaknya berpegang pada kesaksiannya Baradae.
Betul, hanya saja kan sekali lagi ini kan yang memutus nanti hakim.
Nah, prinsip dalam pembuktian kita kan hakim tidak akan menjatuhkan pidana.
Kecuali berdasarkan keyakinannya dengan bukti yang cukup dia yakin bahwa peristiwa itu pidana itu terjadi.
Dan siapa pelaku-pelakunya itu bisa diyakini memang melakukan tindakan pidana tersebut.
Itu ketentuan pasal 183 KUHP.
Nah, keyakinan itu harus di
Apa namanya, dibangun lewat tadi bukti-bukti.
Artinya kalau hanya Richard satu orang yang menyampaikan keterangan.
Sementara saksi yang lain menyampaikan keterangan berbeda.
Tentu kan dengan konstruksi 183 KUHP itu yang diyakini adalah apa yang informasi didapatkan dari lebih banyak kesaksian kan.
Dan bagaimana juga kesesuaiannya dengan alat bukti yang lain.
Ada barang bukti, kemudian ada keterangan ahli nanti, ada forensik dan seterusnya.
Ada CCTV mungkin nanti yang disajikan.
Nah, itu semua nanti yang jadi pegangan juga untuk dilihat apakah saling bersesuaian satu sama lain.
Nah justru menurut saya justru membahayakan kalau kemudian status Richard misalnya sebagai justice collaborator.
Itu nanti hakim menilai bahwa ada fakta yang harusnya dia mengetahui sebenarnya adalah A, tapi kemudian disampaikan adalah B.
Sementara sebagai justice collaborator dia harus menyampaikan secara terbuka dan jujur gitu.
Itu justru akan merugikan statusnya sebagai justice collaborator kan nantinya.
Jangan lupa bahwa hakim juga punya kewenangan untuk menilai apakah sebagai JC dia valid sebagai JC atau justru dia tidak punya kapasitas sebagai JC karena keterangannya tidak reliable.
Tidak bisa diandalkan, misalnya begitu.
Itu maksud saya, makanya kami mengingatkan.
Bang Mala, saya ingin tanya, artinya Anda ingin menyatakan bahwa alat alat bukti itu nanti tidak cukup kuat untuk mendukung kesaksiannya Richard Eliezer begitu?
Iya, itu nanti makanya nanti kita lihat di persidangan.
Sekali lagi ini posisi kami mengingatkan.
Pikir.
Supaya Richard bisa menyampaikan apa adanya, jangan sampai kemudian merugikan posisinya dalam statusnya sebagai JC.
Oke, sebentar satu-satu.
Bang Roni sebentar.
Menyimpulkan mengenai status GC ini.
Enggak, saya nggak menyimpulkan.
Bapak-bapak, satu-satu supaya diskusi kita konstruktif dan juga reliable.
Silakan Bang Mala diselesaikan, saya berikan waktu, nanti Bang Roni saya berikan waktu untuk menanggapi.
Iya, saya tidak menarik kesimpulan.
Saya ini menyampaikan konteks GC, konstruksi GC, dan apa itu GC dalam kerangka hukum.
Nah, dalam kerangka hukum tadi saya jelaskan, GC itu dia bukan hanya mengikuti cerita dari jaksa, tetapi menyampaikan fakta yang sebenarnya secara jujur di hadapan persidangan.
Dalam konstruksi GC kita, hakim itu punya kewenangan untuk menilai.
Apakah orang ini layak diberikan GC dalam putusannya nanti atau tidak layak, berdasarkan apakah keterangannya bisa diandalkan, reliable atau tidak keterangannya itu.
Kalau tidak reliable, dia bisa di drop statusnya sebagai GC. Makanya kami mengingatkan supaya Richard juga menyampaikan keterangan yang sebenarnya.
Itu aja poinnya sebenarnya.
Oke, silakan Bang Roni ditanggapi.
Ya, buat rekan Rasamala perlu kami sampaikan. Yang tadi saya sudah sampaikan di awal ya, bahwa proses menjadi GC ini diberikan oleh negara.
Prosesnya panjang ya.
Ada asesmen, kemudian ada evaluasi, setiap hari dinilai.
Nah, mengenai keterangan klien saya sudah seperti itu.
Nah, sudah bersesuaian dengan alat bukti yang lainnya, ya saran saya ya mungkin rekan-rekan mungkin mempersiapkan juga kalau seandainya membantah bahwa keterangan klien saya tidak sesuai.
Nanti kita akan lihat di persidangan kan, kalau rekan-rekan punya alat bukti yang lain silakan.
Tetapi menurut saya.
Dalam konteks GC ini sudah sesuai dengan Undang-Undang Pelindungan Saksi dan Korban nomor 31 tahun 2014 itu sudah sesuai.
Dan ini semua diawasi oleh lembaga negara resmi kok.
Dan juga LPSK selalu memonitor proses dari status JC Seklensa ini.
Tapi kalau klien saya kemarin tidak jujur mungkin sudah dicabut di proses penyidikan kan.
Sudah tidak lagi sebagai GC kan.
Nah, itu yang perlu kita sampaikan kepada publik supaya tidak bias lagi.
Seperti itu, Mbak Nana.
Oke, kita nanti akan lihat pembuktiannya di persidangan karena kalau sudah masuk ke dalam materi perkara tentu saja pembuktiannya di persidangan.
Bukan di diskusi seperti ini.
Tapi saya bisa tangkap bahwa masing-masing pihak, baik kubunya Ferdy Sambo ataupun kubunya Baradae, ingin menguatkan argumentasinya.
Ataupun pembelaannya kepada kliennya masing-masing.
Sekali lagi majelis hakim yang punya kebijaksanaan dalam menilai siapa yang bersalah, siapa yang benar di sini.
Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Mbak Nana, boleh nggak sedikit aja?
Untuk meluruskan saja.
Itu tidak ditetapkan oleh LPSK.
Dia direkomendasikan oleh LPSK tetapi harus ditetapkan oleh penegak hukum.
Baik itu penuntut umum maupun hakim dalam putusannya nanti.
Tapi Jadi
Supaya jangan salah.
Dalam hal ini yang memberi.
Yang memberikan JC ini kan LPSK.
Kita mengajukan tetapi LPSK yang approve kan.
Oke, jadi sudah ada rekomendasi dari LPSK, tapi sekali lagi JPU ataupun majelis nanti bisa mempertimbangkan.
Apakah kemudian status JC-nya itu memang layak diberikan ataupun tidak.
Karena sekali lagi keputusannya ada di majelis hakim.
Kita tunggu nanti bagaimana pembuktiannya.
Sekali lagi tim kuasa hukum memang tugasnya adalah melakukan pembelaan kepada para kliennya.
Tapi sekali lagi pembuktiannya nanti di persidangan.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada tim kuasa hukum dari Ferdy Sambo.
Dan juga kuasa hukum dari Baradae.
Bang Roni Talapesi.
Dan juga Bang Roni.
Persidangan masih panjang.
Selamat membela para kliennya.